Rena, sayang, udah ya. Ini udah 8 kali Pak Kumis puter-puter. Capek deh.
Ayo sayang. Selamat siang, Ndoro. Selamat siang.
Anak ini namanya Sena. Dan mulai sekarang akan tinggal bersama kita.
Saya minta kalian harus hormat sama dia. Baik.
Udah, kalian boleh berdiri.
Kalian mandikan anak ini sampai bersih.
Pakaikan baju yang baru.
Yang bagus dan bersih.
Perlakukan dia seperti putri raja.
Saya minta dalam waktu 2 jam.
Kalian siapkan kamar untuk anak anak.
Dan semua makanan.
Iya. Kenapa? Ada masalah?
Aduh, gimana dong nih? Sienna nggak ketemu. Aduh, ya Allah. Tolong kembalikanlah Sienna.
Kami ya Allah.
Eyang Putri juga bisa kok. Ini.
Kamu benar-benar menjadi matahari.
Dalam hidup Eyang, Putri.
Siapkan makanan buat Shaina.
Eyang dapat di jalanan.
Dan Eyang mau mengangkat anak ini menjadi cucu Eyang.
Anak jalanan diangkat jadi cucu.
Kalau dia bawa penyakit menular gimana?
Sekarang salaman. Ayo kenalan dulu.
Liar.
Dita gak mau tahu.
Pokoknya dia harus diusir dari sini.
Dia tuh anaknya liar, Eyang.
Kamu mungkin satu-satunya keluarga Eyang.
Yang bisa menjadi penerus Eyang.
Kamu tidak boleh mengatur siapa yang boleh.
Atau yang tidak boleh tinggal di rumah ini.
Selama Eyang masih hidup.
Sena, nanti Eyang akan buatkan pesta yang meriah sekali buat kamu.
Biar semua orang tahu kalau sekarang Eyang sudah punya cucu yang cantik sekali seperti kamu ini.
Jadi baju 10 juta ini buat aku.
Shaina, aku benci banget sama kamu.
Kenapa sih tuh anak?
Tante bisa dapat mobil baru dan suntik awet muda, suntik anti.
Menghilangkan nyawa sekalian.
Ya kupu-kupunya lihat, yang Putri ngeliat oh nggak ada.
ya aku juga
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi